Saudara, longsor terjadi di jalur perbukitan Piket 0, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro.
Akibatnya banyak kendaraan tergelincir dan membuat jalur Kabupaten Lumajang Malang terganggu.
Saudara, tebing setinggi 10 meter di jalur perbukitan Piket 0 Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro
Longsor pada Kamis siang akibat hujan deras.
Tanah yang licin menyebabkan banyaknya kendaraan tergelincir sehingga terjadi kemacetan.
Dan antrean panjang di jalur Kabupaten Lumajang, Malang.
Warga mengaku terjebak kemacetan 2 hingga 3 jam lamanya.
Ada 3 titik longsor yang terjadi di jalur ini.
Material longsor menutup sebagian badan jalan hingga arus lalu lintas diberlakukan buka tutup.
Terparah sini, Pak, karena jalannya licin, sehingga arus lalu lintas juga agak tersendat.
Banyak roda dua itu yang jatuh.